Kematian Brigadir Setio Herlambang.
Ajudan dan pengawal pribadi Kapolda Kalimantan Utara.
Terus didalami oleh tim gabungan.
Sabtu siang, jasad Brigadir Setio Herlambang.
Dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Semarang untuk diotopsi.
Selain atas permintaan keluarga.
Otopsi dilakukan untuk kepentingan penyidikan.
Polda Jawa Tengah ini sendiri.
Didampingi langsung Kapolda Kalimantan Utara.
Irjen Polisi Daniel Aditya Jaya.
Bersama Kabid Propam Kombes Kris Hadi Permadi.
Dari hasil otopsi tim Dokes Polda Jawa Tengah,
Luka tembak di dada kiri korban.
Yang menembus organ jantung dan paru-paru.
Kondisi ini dapat disimpulkan.
Bila posisi senjata api sangat dekat.
Bahkan menempel di tubuh korban saat ditembakkan.
Dari hasil otopsi yang disampaikan oleh
Kabid Dokkes Polda Jawa Tengah.
Kematiannya akibat luka tembak.
Di dada sisi kiri.
Yang menembus ke jantung dan paru.
Mengakibatkan pendarahan.
ketika luka tembak
Pihak keluarga berharap penyidikan kematian.
Brigadir Setio Herlambang dilakukan secara transparan.
Mereka akan menerima.
Meskipun hasil akhirnya menyebutkan.
Korban melakukan aksi bunuh diri.
Minta ya supaya transparan.
Kita buka.
Ada kejadian seperti itu.
Kita kan di sini kan.
Satu sisi kan kasihan sama adik saya.
Melihat latar belakang.
Almarhum Brigadir Setio Herlambang.
Bertugas di Kesatuan Brimob.
Korban lalai dalam memegang ataupun.
Membersihkan senjata api yang dibawanya.
Sebaliknya, bila korban melakukan.
Aksi bunuh diri, polisi dibantu.
Keluarga harus dapat menemukan motif.
Pemicu dari aksi nekat korban.
Yang tega meninggalkan seorang istri yang tengah.
Mengandung janin 8 bulan dan seorang.
Putra berusia 3 tahun.
Semarang, Jawa Tengah.